Aja kamu nggak becus. Hah? Apa perlu Pak De kamu ini turun tangan langsung? Pakde, Zain itu udah babak belur. Tapi dia tuh nggak ngaku udah bola.
Percaya sama Zeni. Dia itu kan guru ngaji, taat agama. Nggak mungkin dia bohong, Pak. Apalagi ini bulan puasa. Kenapa sih? Kok kamu selalu saja
Membela manusia brengsek itu. Aku yakin sekali. Aziza kabur dari rumah gara-gara manusia brengsek yang aku sok suci itu. Aku yakin sekali. Sudah, pergi sana kamu. Pak, Bapak kenapa sih percaya sekali sama Iqbal itu?

Mas Zen lebih tahu dong di mana Aziza. Gitu. Maisarah, ini bulan puasa, kamu jangan bohong.

Karena sikap Mas Zain yang tidak tegas. Maksud lu ngomong gitu apaan, Kak? Ya maksud gue.

Ya, anak-anak dari Jakarta itu yang nolongin masmu dari keroyokan. Keterlaluan toh. Mereka nggak takut apa sama murka Allah? Mudah-mudahan kualat, Bu. Hus, nggak baik bulan puasa nyumpahin orang. Ya habis sebel dong, Bu. Mereka nggak ada hormat-hormatnya gitu sama Allah.
Ya, namanya juga setan sudah merasuki hati, ya nggak tahu apa-apa.
Anak-anak Jakarta itu nginep di tempat kita, Ibu?
Iya, kan Masmu yang minta mereka.
Untuk nginap di sini.
Kamu betul nggak tahu apa-apa tentang Aziza?
Kan kamu teman dekatnya.
Mai sendiri juga ndak tahu di mana Aziza.
Mai sendiri juga bingung.
Batal deh puasaku.
Sama ibu dan Mas Sen.
Tapi aku berbohong kayak gini kan.
Demi kebaikan mereka berdua.
Mas Zain dipukuli sama Mas Iqbal.
Aku sendiri ndak nyangka tuh.
Ya ampun, Mike.
Apa aku harus pulang?
Ih, ngawur, ngawur, jangan.
Kalau kamu pulang, ntar rencana kita berantakan.
Nanti orang-orang tahu aku yang bantu kamu minggat.
Wes, ora popo.
Terkadang cinta emang butuh pengorbanan, Ja.
Masku di sini baik-baik aja toh.
Udah, kamu nggak perlu khawatir ya.
Yowes ya, ntar aku kabarin lagi.
Mas dengerin omongan aku ya?
Kalau enggak kenapa?
Ikut aku ya, Mas.
Semuanya salah Siza, Nek.
Harusnya Aziza nggak keluar dari rumah.
Kalau kayak gini nyawanya Mas Jen akan terancam.
Piye? Kakek anterin pulang po piye?
Aziza ora betah, Pak. Mbok ya diantar ke pulang.
Orang mudeng kok sok tahu.
Azizah tuh sedih karena Zaini dipukulin orang.
Apa? Zaini dipukuli orang?
Guru ngaji kok masih suka gelut.
Piye to, Pak? Mbuh.
Ora ngerti aku.
Bukan gitu, Nek. Bukan gitu.
Dia juga murid ngajinya Mazen.
Dan aku juga baru tahu belakangan ini.
Kalau mereka tuh pacaran diem-diem selama ini, Mas.
Lucu juga ya sampai harus backstreet.
Wah, pasti kisah cinta mereka romantis banget tuh.
Tapi sayangnya sekarang setelah hubungan mereka ketahuan.
Ayahnya Aziza ngelarang mereka pacaran lagi, Mas.
Eh, malah sekarang Aziza dijodohin sama orang lain.
Terus kamu setuju kalau Aziza itu mau dikawinin sama orang lain, gitu?
Ya tentu enggak dong, Mas.
Gimana sih? Aku ini tuh malah punya harapan.
Oh, aku ngerti, aku ngerti.
berarti kamu merencanakan mas
Berarti kamu merencanakan Aziza untuk kabur dari rumah gitu?
Eh, tapi kamu jangan bilang-bilang sama masku ya.
Ntar aku, aduh.
Aku takut kalau aku ketahuan yang rencana semua ini.
Gimana ya? Kalau aku bilang, kenapa emangnya?
Nih, nih, ini bisa bikin kamu masuk rumah sakit.
Mas, kok kamu gitu sih?
Janji ini rahasia buat kita berdua.
Iya, tenang aja.
Cewek galak amat deh.